Mau yang manis, legit, dan lumer di mulut?
Rasa-rasanya martabak manis bisa jadi pilihan.
Tapi kalau lagi mau martabak dengan rasa gurih lengkap dengan isian daging plus daun bawang yang menggugah selera.
Tentu martabak telur menjadi jawabannya.
Pada bulan Ramadan, pengusaha martabak yang rata-rata buka sejak sore hingga malam kebanjiran orderan.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Ini saya sudah memegang alat-alat masak karena kita akan membuat martabak-martabak yang tadi Anda lihat.
Dan untuk mendapatkan martabak yang enak kira-kira gimana ya bikinnya? Dari awal ya.
Oke. Boleh saya bantu nih, Bang?
Kita siapkan dulu ya aneka bahan untuk membuat martabak telur.
Tentu selain telur, daging sapi dan daging ayam jadi isian wajib untuk camilan gurih yang satu ini.
bang sebenarnya bisa nggak sih kalau kita
tapi kenapa pakai yang ini
Bisa aja. Tapi
lebih kata daging gede gede
Dan dimakan juga lebih ngegigit balik ya.
Masukkan bawang merah dan bawang putih yang telah dihaluskan.
Kemudian lada, garam, gula, dan kecap manis secukupnya.
Kalau yang mau isian martabak Anda menjadi semakin sedap,
Tambahkan sejumput udang ebi ya.
Belum jamnya, bro.
Tahan, masih sore.
Dalam sehari, pengusaha martabak di tempat ini menghabiskan puluhan kilogram daging sapi dan daging ayam.
Ingat, jangan pelit daging ya, agar martabaknya semakin gurih dan lezat.
Kita akan bikin terus karena pusatnya bikinnya di kawasan Kelapa Gading.
Sebelum kita lanjut.
Ke tempat yang jadi khas, tempat martabak Pecenongan.
Daun bawang memiliki rasa yang manis pada bagian umbi atau batangnya dan segar pada bagian hijaunya.
Ketika dimasak, daun bawang akan menambah rasa khas dan segar pada martabak telur Anda.
Kalau nggak tipis, kenapa tuh?
Juga rasa dagingnya kurang rasa.
Dan rasa dagingnya jadi
Karena ketutupan daun bawang.
Beneran bro. Perih bro.
Martabak yang lezat tak hanya soal isian, namun juga harus didukung dengan kulit yang renyah ketika disantap.
Tambahkan telur, gula, garam, dan tentu baking soda untuk membuat adonan mengembang dan semakin renyah ketika digoreng.
Kalau kekentalan kenapa, Bang?
Kalau kekentelan kan kulitnya dia tebel. Kekentalan kulitnya tebal.
kekentelan kulitnya tebal
Enak pinggirnya agak crunchy crunchy ya.
Sebelum dikemas dan dikirim ke toko martabak di cabang-cabang yang lain, lumuri adonan yang telah mengembang dengan mentega agar tidak menempel satu sama lain.
Walau di tempat ini martabak telur lebih banyak dipesan sebagai sajian berbuka.
Martabak manis dengan ragam topping juga jadi primadona bagi sebagian pelanggan.
Martabak manis identik dengan kulit yang lebih tebal dibanding toppingnya.
Jadi harus betul-betul diperhatikan ya kekentalan dan komposisi adonannya.
Kalau salah, wah, bisa-bisa pembeli komplain.
Tepung, garam, baking soda, vanila, dan mentega cair diaduk hingga tercampur sempurna.
Dalam sehari ribuan bahan-bahan.
Awalannya dibikin dari sini.
Dan saya akan langsung gas dari Kelapa Gading ke Pecenongan ke tempat utamanya. Let's go.
Saya sekarang sudah ada di Pecenongan. Di sepanjang jalan ini banyak yang Kang Martabak.
Dan saya akan belajar untuk bikin martabak yang daging dulu Bang ini ya.
Oke bener, kalau martabak manis saya salah. Oke Bang, belajar dulu.
Jam di tangan menunjukkan pukul 2 siang, tapi pesanan sudah berdatangan.
Dan benar saja, pesanan martabak telur sudah masuk ke list antrian.
Manis dan pedas dari bawang bombay akan memperkaya rasa martabak telur Anda.
Tapi jangan kebanyakan ya, nanti malah pahit.
Untuk membuat isian martabak, rasanya mudah saja.
Tapi ini dia bagian tersulit dari membuat martabak telur.
Nggak pernah saya begini.
Aduh, masih bisa Bang ini?
Kok nyangkut ke
Iya.
Ya. Ini udah.
Nggak bisa dipakai, bakal bisa jadi.
Karena udah ketarik-ketarik semua.
Jadi nggak bisa jadi satu lagi.
jadi nggak bisa dipakai yang ini
Nggak bisa kan ruang.
Melebarkan adonan dengan cara menekannya dengan tangan atau rolling pin.
Sebetulnya bisa-bisa saja.
Namun akan lebih memakan waktu.
Sedangkan pesanan sudah menanti.
Yuk belajar lagi.
Adonan kulit martabak harus dilebarkan hingga betul-betul tipis.
Bahkan sampai terlihat agak transparan agar renyah maksimal.
Sebab kalau terlalu tebal, kulitnya akan cenderung keras.
Bahkan alot ketika digigit.
Jangankan ke mozzarella, Pas.
Saya yang ngempleknya begini nggak kelar-kelar.
Itu pun jarang.
Itu penjara.
Bulan aja belum.
Dan karena saya, antrean di belakang menjadi mengular.
Saya bantu yang lain aja ya, kayaknya tidak berbakat di bagian ini.
Mental Pak, asli Pak, dua Pak, sia-sia Pak.
Dalam sehari, tempat ini mampu menjual hingga 100 martabak telur.
Dan rata-rata pembeli datang di jam yang hampir bersamaan.
Yakni sekitar pukul 3 hingga 5 sore.
Atau menjelang waktu berbuka puasa.
Mungkin ntar aja kalau ada yang pesen mie instan atau es teh dulu.
Jadi lemes.
Jadi lemes saya.
Terakhir, tinggal digoreng hingga kuning keemasan.
Tapi gunakan api sedang ya.
Kalau terlalu besar, bisa-bisa kulitnya sudah matang.
Tapi bawangnya masih mentah.
bang ini kan ini kan
Belum ketahuan nih dalamnya matang atau enggak.
Ini taunya nih dalamnya matang nih gimana, Bang?
Ntar takutnya kan masih mentah.
Ya kalau ada agak kuning kayak gitu kan.
Berarti ngatur di apinya atau gimana?
Ya takutnya luarnya matang, dalamnya belum kan.
Ntar pas dimakan zong.
Aduh, nyiprat. Aduh.
Adegan tadi kurang jelas, boleh diulang lagi?
Ya ampun, saya kenapa?
Semakin sore, daftar antrian semakin memanjang.
Kita lanjut membuat martabak manis.
Tapi ada yang pesan menu khusus nih, martabak tipis.
Adonannya sama dengan martabak manis, hanya saja seluruh bagian martabak.
Dibentuk setipis mungkin hingga akan terasa garing di setiap gigitan.
Sekilas, martabak tipis kering ini menyerupai kue leker.
Yang merupakan jajanan khas dari Indonesia ya.
Bedanya, toppingnya lebih kekinian.
Masih terlalu tebel.
Tapi mendingan yang ini daripada yang tadi.
Kayaknya yang ini buat nanti makan sendiri aja kita, Mas Agung.
Wah, jangan sampai salah ya.
Bisa-bisa satu loyang adonan terbuat.

Kenapa sih Pak SOP-nya seketat itu Pak buat bikin martabak?
Sampai nggak bisa, ya udah nggak bisa dipakai lagi. Kenapa itu?
Ya karena jaga kualitas juga.
Nah, keduanya kalau kira-kira nggak layak, nggak usah.
Nggak usah dipakai.
Pelanggan otomatis kecewa.
Dipaksain kan istilahnya kan.
Oh, ini bagus-bagus, ternyata di rumah dibuka.
Wah, hasilnya kurang bagus.
Ntar nggak ke sini lagi.
Ketika adonan sudah setengah matang dan berpori seperti ini.
Tambahkan sedikit gula untuk memberi rasa manis.
Mas kameramen, hampir kena Anda.
Jangan langsung dilepas, tidak bisa, tidak bisa.
Alhamdulillah part naruh di meja berhasil ya.
Iya Pak, akhirnya ada yang nggak gagal loh.
Terus, terus, terus. Cepet, cepet, cepet.
Ketika sudah matang sempurna, segera angkat dan tambahkan 2 sendok mentega.
Mentega akan membuat kulit bagian dalam martabak menjadi tidak kering dan lebih lembut ketika digigit.
Saya dapat ilmu baru di dunia pertopingan untuk martabak.
Kalau mau yang kacangnya terasa agak santai, itu bisa pakai yang almond.
Tapi kalau mau yang kacangnya agak-agak crunchy dan sedikit lebih terasa, bisa pakai kacang mete.
Tapi kalau mau yang kacangnya maksimal, bisa pakai kacang tanah.
Kencang dan nyegrek. Nanti pas berbuka akan disantap.
Dan saya berhasil membuat satu martabak manis untuk pelanggan.
Rata-rata para pedagang martabak di sini hanya membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit.
Untuk membuat satu loyang martabak manis.
Sedangkan saya hampir dua kali lipat lamanya.
Wah, untung tadi tidak gosong ya.
Dan dalam sehari tak kurang dari 50 martabak manis dengan beraneka ragam pilihan topping ludes diborong pembeli.
Waduh, banyak banget pesanan nih.
Ini 30 menit lagi untuk waktu berbuka ketika di take dilakukan.
tidak ada tabung kip
Ntar dulu.
Saya juga bingung ini caranya.
nanti saya potong dulu deh yang ini
Ini potong jadi berapa?

Tapi jangan sampai kalap ya, apalagi menyantap martabak manis yang tinggi kalori, gula, serta lemak.